Berarti aku bisa mempercayai.
Semua berjalan sesuai.
Lengser akan menjadi saksi yang meyakinkan.
Tidak akan ada lagi yang meragukan aku.
Semua orang di istana ini.
Tidak akan curiga dengan apa yang akan aku lakukan nanti.
Rai Prabu Siliwangi.
Pasti akan menghukum berat kita.
Dalam pemberontakan ini.
Tapi bagaimana tuh caranya?
Dua orang pendekar bodoh itu.
Sekarang dalam keadaan lemah.
Pasti akan lebih mudah.
Untuk meringkus orang-orang.

Kita bisa membunuh mereka, Ki Curaling.
Aku melakukan itu dengan bertaruh nyawa.
Untuk mengejar dua pentolan pemberontak kerajaan Pajajaran itu.
Dan asal Rai Prabu tahu.
Aku melakukan semua itu dengan seorang diri, Rai.
Hanya aku sendiri.
Karena untuk membela kerajaan Pajajaran, Rai.
Terutama untuk rayiku tercinta, Rai Prabu Siliwangi.
Sang penguasa kerajaan Pajajaran.
Masih tidak percaya dengan kesetiaanku.
Aku harus berbuat apa lagi, Rai?
Rai, Rai harus percaya kepadaku, Rai.
Tolong jangan tangkap aku, Rai.
Jangan tangkap aku.
Biarkan pengadilan istana.
Yang akan menentukan semuanya.
Masukkan mereka ke dalam penjara.
Rai, Rai, Rai.
Jangan tega seperti itu, Rai.
Lepaskan aku, Rai. Yunda, Yunda Subanglarang. Yunda, tolong katakan pada Kanda Prabu agar tidak menghukum Raka Amuk Marugul. Aku yakin pasti Prabu
Aku tidak bisa melakukan apa-apa lagi.
Kenapa Kanda Prabu begitu tega mempermalukan Raka Amuk Maruguh?
Padahal Raka itu adalah raja di istana Japura.
Selain itu, Kanda Prabu adalah sepupu dan kakak ipar Kanda Prabu Siliwangi.
Bukan Ayahanda Prabu yang mempermalukan Paman Amuk Marugun.
Tapi itu semua.
Akibat sikap Paman Amuk Marugo sendiri.
Putriku, bersikaplah sopan kepada Ibunda Kentring Manik.
Apakah dari perkataanku tadi ada yang tidak sopan?
Aku hanya mengatakan kebenaran apa adanya saja, Ibunda.
Raka Amuk Marugul telah membuktikan bahwa dia bukan bagian dari pemberontakan itu.
Dia sudah membunuh kedua pemberontak itu.
Apa itu semua belum cukup?
Apa susahnya membunuh dua orang dalam keadaan terluka parah?
Itu semua tidak menjadi pembuktian apa-apa.
Selain bahwa Paman Amuk Marugun adalah orang yang mudah kita.
Setelah Paman Amuk Marugul tahu upaya para pemberontakan itu tidak berhasil.
Maka dia mencari aman dengan membunuh kawannya sendiri.
Untuk mencari keuntungan.
keuntungan.
Siapa yang mengajarkanmu berbicara tidak sopan terhadap orang tua?
Aku
Astagfirullahaladzim.
Putriku.
Bagus, ayo bertengkarlah kalian.
Itu akan lebih menguntungkan untukku.
Hamba sangat bersyukur.
Karena Pajajaran terhindar dari pemberontakan.
Dan negeri ini bisa kembali damai.
Sekarang tidak ada lagi yang menghalangiku.
Oh, akhirnya aku mendapatkan kitab ini.
Saya menghadap ingin melaporkan keadaan yang sangat genting, Gusti Prabu.
Kitab Brajamusti telah dicuri dari tempatnya, Gusti Prabu.
Ajian Brajamusti adalah jurus yang mengerikan.
Apabila jatuh ke tangan pendekar yang berwatak jahat.
Semoga tidak terjadi apa-apa.
Hingga kitab itu berhasil ditemukan kembali.